Puluhan orang yang tergabung dari berbagai komunitas relawan kebencanaan menggelar aksi.
Penyemprotan disinfektan di sepanjang Jalan Gajah Mada, Jakarta Pusat pada Minggu siang. Selain
Jalan sejumlah jembatan penyeberangan orang, halte bus Transjakarta, hingga halte bus yang
Berada di pinggir jalan turut disemprot. Aksi penyemprotan disinfektan di sepanjang jalan.
Dan halte bus merupakan bentuk kepedulian masyarakat untuk mencegah virus corona.
Ini bagi saya ini adalah suatu bela negara, karena negara kita sedang terancam dengan virus.
Itu ya, kalau bukan dari kita yang menggerakkan siapa lagi? Inilah komitmen kita, peran serta.
Masyarakat ya, agar bisa membantu masyarakat dan negara ini seperti itu. Saat ini pencegahan penyebaran virus
Corona bukan hanya menjadi tanggung jawab pemerintah, tetapi juga tanggung jawab masyarakat.